Ya tidak ke meja, naikkan ke atas.
Miringkan ke sana.
Udah punya teman dekat.
Atau cowok gitu?
Kang Bagja suka sama cucu?
Siapa laki-laki yang tidak mau sama cucu?
Bisa cepat jatuh cinta sama cucu.
Bukannya Kang Bagja.
Udah punya pacar.
Kalau nggak salah teh namanya.
Asih atau siapa gitu.
Ngajak cucu bukan mau membicarakan Asih.
Tapi saya mau membicarakan tentang cucu.
Penghasilan cucu berapa setiap bulan?
Emangnya teh kenapa?
Saya mau tahu.
Apakah cucu mau kehilangan uang sebesar itu?
Untuk menjadi ibu rumah tangga.
Apakah cucu mau
Saya harus jalan pulang sekarang.
Kapan-kapan kita ketemu lagi.
Saya jalan dulu.
Ih, emangnya teh cucu teh perempuan seperti apa main tinggal gitu aja?
Mudah-mudahan gak ada yang gangguin.
Mudah-mudahan disuruh nginep.
Amin.
assalamualaikum bu yola
assalamualaikum bu yola
Selamat malam, Bu Yola.
Selamat malam, Pak Aceng.
Ini maaf mengganggu nih.
Tiba-tiba aja saya punya ide tentang buku taman bacaan.
Jadi pengen sharing, pengen tukar pikiran sama Bu Yola gitu.
Wah, bagus sekali, Pak.
Kalau gitu silahkan masuk, Pak.
Alhamdulillah disuruh masuk.
Om Akum nyuruh Jeniper.
Bersekolah, sayang.
Emang kita punya rumah yang baru?
Nanti kita beli rumah yang baru, Pa.
Rumah yang baru kan mahal, sayang.
Kita beli rumah yang lama, Pak.
Rumah tua itu lebih mahal, sayang.
Masa kita kos di rumah kita sendiri, sayang?
Oh iya, Jeniper lupa.
Kita kos di tempat baru nanti, Pak.
Kalau kita nggak pindah, nanti Bu Guriola ke sini lagi.
Kita kos di rumah Om Akum aja.
Kalau Bu Guru Yola nyariin, nggak akan ketemu kalau dia ke sini.
Oh iya ya, Jeniper lupa.
Pak, kalau Bu Guriola ke rumah Om Akum gimana?
Kan dia nggak nyariin kita.
Iya bener, Pa.
Jeniper lupa.
Bumbunya sudah siap.
Jeniper mau masak apa?
Kita ke depan yuk.
Pak, sayurnya, Pak.
Bapak-bapak perabot yuk.
Pada sepi ya.
Gak ada di rumah kali.
Perabot dapur.
Kakinya jangan naik dulu, masih basah.
Emangnya semalam hujan, Kum?
Ya enggak, kan sehabis dipel.
Ini masih basah.
Ya kalau habis dipel mah bersih, Kum.
Kamu kenapa ngeliatin saya begitu, Kum?
Kan kamu belum pel, Kum.
Kan udah saya bilang.
Jangan naik dulu, masih basah.
Udah ini sepel semuanya nih.
Jangan naik, jangan naik.
Mana kotor kum.
Gak ada yang kotor.
Tuh lihat semuanya.
Sini saya yang bersihin.
Sudah, sudah, sudah.
Kamu duduk saja sana, duduk.
kamu tidak diajarkan sopan kum
kamu tidak bisa santun sama orang tua kamu ya
Kan kamu yang nyuruh naikin kaki saya, Kum.
Ya tidak ke meja.
Naikkan ke atas, miringkan ke
itu kotor semuanya gara gara kamu

Kotor semuanya gara-gara kamu.
itu kotor semuanya gara gara kamu